Sejak pertengahan Maret lalu, daerah tujuan wisata DTW Alas Kedaton Tabanan, Bali ditutup total akibat merebaknya wabah virus corona.
Alas Kedaton yang terkenal dengan keberadaan Pura Alas Kedaton dan kawasan hutan kera yang memiliki kurang lebih 100 koleksi tanaman kini sepi dan hanya dijaga aparat TNI serta warga desa setempat secara bergiliran.
Menurut aparat Desa Adat Kukuh Marga Tabanan yang mengelola DTW Alas Kedaton, penutupan ini mengakibatkan kerugian 150 hingga 200 juta rupiah per bulan.
Angka ini dihitung dari rata-rata pemasukan yang berasal dari kunjungan wisatawan di lokasi ini saat kondisi normal.
Uang tersebut digunakan untuk menutupi biaya operasional, termasuk memberi pakan kurang lebih 1.500 kera.
Yang ada di objek wisata Alas Kedaton ini setiap harinya harus diberikan ratusan kilogram umbi-umbian dan jagung.
Untuk sementara dana untuk memberikan pakan kera-kera ini diberikan dari kas desa dan juga dari donatur serta belas kasihan masyarakat.
Diharapkan wabah virus corona ini segera berakhir sehingga keberlangsungan daripada kera-kera ini dapat terus terjaga.
Menurut pengelola, biaya operasional per bulannya mencapai belasan juta rupiah.
Nah, untuk pakannya, epritnya dalam sebulan kurang lebih 14 sampai 15 juta rupiah.
Itu dana yang dikeluarkan dari kas desa adat.
Nah, jenis pakannya yang kita berikan adalah ketela, dan sebagai variasinya kadang jagung, kadang juga roti, kadang juga padi.
Operasionalnya untuk perawatan obyek Alas Kedaton ini, kita masih tetap mempekerjakan 7 orang.
Karyawan untuk menjaga, merawat kebersihan dan fasilitas yang ada di obyek ini.
Selain pengelola, setiap pagi dan sore warga bergantian turut memberi pakan kera.
Kebetulan juga ini saya tanpa spontanitas datang dari kebun.
Kebetulan saya prihatin dengan keadaan duit riki.
Akhirnya tiang ada niat untuk.
Kebetulan ada juga sedikit rezeki.
Nah, dia akhirnya niki punya niat untuk.
Membelikanlah sebuah makanan.
Akibat penutupan tempat wisata Alas Kedaton Tabanan,
Tidak hanya mengkhawatirkan keberlangsungan hidup ribuan kera di lokasi ini,
Melainkan juga ratusan pedagang yang terpaksa menutup kios mereka.
Lantaran tidak ada lagi pengunjung.
Tim Liputan, Tabanan, Bali.